Pemilihan Kepala Daerah 2020 diwarnai oleh duet dua partai besar di Indonesia.
Yakni PDI Perjuangan yang merupakan partai pemenang pemilu 2019.
Akan berduet dengan runner-up-nya Partai Gerindra.
Lalu seperti apa pemetaannya dan bagaimana keduanya ini akan berkoalisi?
Untuk memenangkan pilkada tahun ini? Kita lihat sama-sama seperti apa.
Pertama kita ke Tangerang Selatan lebih dulu.
Nah, PDI Perjuangan dan Gerindra nyatanya memutuskan untuk mengambil jalan masing-masing.
Gerindra bersama Demokrat sepakat untuk mengusung pasangan akademisi dan pengusaha.
Iksan, Mojo, dan Alin.
Namun sayangnya mereka harus berpuas diri menempati urutan terakhir.
Yakni dengan perolehan suara sekitar 42 ribuan saja atau 8,22%.
Lalu poros partai tergemuk yakni Golkar, PKS, PKB, PAN, Nasdem dan juga
P3.

Dan juga Benyamin ke posisi penguasa Tangsel.
Dengan perolehan suara sekitar 300 ribuan lebih atau mencapai hampir 60%.
Sementara PDI Perjuangan dan juga Hanura hampir sukses membawa pasangan Arsid Alfian.
Ke kursi penguasa Tangsel dengan perolehan suara 160-an ribu lebih atau 30%.
Nah, di Pilkada 2020, PDI Perjuangan dan Gerindra sepakat berkoalisi di wilayah berpenduduk 1,2 juta jiwa ini.
Surat rekomendasi dari PDI Perjuangan per tanggal 30
Juni 2020. Partai ini sepakat untuk mengusung kadernya, yakni Sekda Tangsel saat
Ini Muhammad yang akan berduet dengan keponakan dari Ketua

Juga nama dari putri Wapres kita Ma'ruf Amin, yakni Siti.
Nur Azizah yang diusung oleh Partai Demokrat. Kemudian muncul nama Pilar.
Yang merupakan keponakan dari mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah. Dari
PAN, Nasdem, dan juga PKB.
Ya, mereka harus berlapang dada menerima kekalahan karena mengusung pasangan Dimas Babai.
Yang hanya memperoleh perolehan suara sekitar 251 ribu saja atau sekitar 40%.
Sementara Gerindra berhasil menang telak dengan mengusung pasangan Idris Fadri.
Dengan perolehan suara sekitar 411.000 suara atau mencapai 61%.
Ya, kemenangan itu adalah hasil koalisi dengan Demokrat dan juga PKS, sang penguasa tiga periode.
Ngomong-ngomong soal PKS, ternyata partai ini sudah memimpin Depok lebih dari 3 periode.
Ya, pendirinya Nur Mahmudi berhasil membawa Depok menjadi lebih baik selama 10 tahun.
Sementara 4 tahun terakhir Depok dipimpin oleh kader PKS yakni Idris Abdul Somad.
Konsistensi PKS yang mengusung konsep berpemilu adalah bagian dari ibadah.
Nyatanya membuat partai
Ini bertahan untuk memimpin di Depok selama lebih dari 10 tahun?
Pilkada 2020, kedua partai ini sepakat mengusung kader Gerindra, Pradi yang merupakan wakil wali kota Depok saat ini.
Berpasangan dengan Afifah, kader PDIP yang juga adalah pengusaha kayu.
PDI Perjuangan dan Gerindra tidak sendiri di Pilkada Depok.
Mereka didukung oleh koalisi Depok Bangkit yang terdiri dari Golkar, P3, dan juga PAN.
Kalau dihitung-hitung,
Namun karena bantuan dari Koalisi Depok Bangkit, bisa jadi saingan berat nih bagi PKS yang dengan percaya diri sudah mengusung calonnya sendiri.
Eh, tapi jangan lupa, ada tiga partai yang masih abstain dalam Pilkada Depok.
Yakni Demokrat, PKB, dan juga PSI.
Kemesraan mantan rival ini nyatanya memang menjadi warna tersendiri di Pilkada 2020.
Namun lagi-lagi, pilihan tetap ada di masyarakat.
Masyarakat harus siap untuk menanti kejutan-kejutan politik lain yang mungkin saja terjadi menjelang pemilihan nanti.
Rizka Dauhan, Wahyu Ramadan, Jakarta.